Polres Metro Jakarta Utara menghadirkan belasan saksi dalam prarekonstruksi terkait kasus taruna yang tewas dianiaya senior di Sekolah Tinggi Ilmu Pelayaran Jakarta Utara.
Prarekonstruksi yang digelar tertutup digelar Polres Metro Jakarta Utara terkait kasus tewasnya taruna tingkat 1 Putu Satria Ananta Rustika yang dianiaya oleh seniornya. 12
Saksi dihadirkan termasuk tersangka Tegar Raffi Sanjaya.
Rekonstruksi digelar untuk mengetahui masing-masing peran mereka dalam kasus penganiayaan Taruna STIP.
Kita lebih tahu lagi peran masing-masing orang yang.
Gitu. Ada berapa adegan, Bang? Sampai 3 jam, Bang. Apa aja, Bang, yang dilakukan?
Ya makanya nanti kita sampaikan setelah nanti ada proses.
Penyelidikan dan penyelidikan lebih lanjut. Ada tersangka baru Bang, kemungkinan Bang? Kita sampai.
Tim kuasa hukum keluarga korban kasus kekerasan yang menyebabkan kematian di Sekolah Tinggi Ilmu Pelayaran mendatangi Mapolres Jakarta Utara.
Tim kuasa hukum menyerahkan barang bukti berupa tangkapan layar chat WhatsApp yang berisi dugaan adanya pihak yang berupaya menutupi kasus tersebut.
Infonya taruna tersebut sakit serangan jantung sehabis olahraga pagi dan bersih-bersih kampus.
Tim dokter bilang tidak ada tanda kekerasan, namun masih menunggu hasil visum.
Infonya almarhum sudah diserahkan ke Dishub karena taruna titipan dari daerah.
Lalu di bawah chat tersebut ada kalimat dibikin kronologinya begini.
Biar semua orang dan media gak tahu apa yang sebenarnya terjadi.
Dari bukti tangkapan chat ini, ya kami menjadi curiga gitu.
Kenapa muncul kalimat seperti ini?
Apakah ada sesuatu narasi yang dibuat untuk menyimpan suatu kejadian yang sebenarnya?